Buniani pengunggah video Basuki Cahayapurnama saat kunjungan kerjanya di Kepulauan Seribu.
Pada Jumat pagi memenuhi panggilan penyidik Direktorat Kriminal Khusus Polda Metro Jaya.
Untuk diperiksa dan melengkapi berkas laporannya.
Dia melaporkan relawan Ahok Jarot soal pencemaran nama baik.
Dengan ditemani kuasa hukumnya, Buni Yani Jumat pagi mendatangi gedung Direktorat Kriminal Khusus Polda Metro Jaya.
Untuk diperiksa sebagai saksi pelapor.
Buni sekaligus melengkapi berkas laporannya terkait pencemaran nama baik yang dilakukan oleh relawan Ahok Jarot.
Kuasa hukum Buniani, Aldwin Rahardian, mengatakan pihaknya mengapresiasi langkah-langkah Polri.
Yang sudah profesional dalam melakukan penyidikan kasus yang dilaporkan oleh kliennya.
Saya semakin optimis bahwa hukum di negara kita ini bisa ditegakkan.
Sekali lagi saya nyatakan, sistem hukum kita luar biasa berjalan baik.
Presidennya hebat dan Polri profesional.
Sementara itu, Buni Yani yang hendak dikonfirmasi oleh sejumlah jurnalis sempat terpancing emosinya.
Dalam kesempatan itu, Buni Yani bahkan mengancam akan mensomasi salah satu reporter televisi swasta tersebut.
Buniani merupakan pelapor dalam kasus pencemaran nama baik yang dilakukan oleh sejumlah relawan calon gubernur.
Dan calon wakil gubernur DKI Jakarta, Basuki Cahaya.
Purnama dan Jarod Saifullah Hidayat.
Badrus Samal, Jakarta.